Bertiga kenapa ya? Gue sama Ian aja nggak gitu-gitu amat.
Yakin lo gak mau makan?
Udah dipesenin nih sekalian kan, Boy.
Angel, gue tuh gak lapar.
Udah lu aja yang makan sendiri.
Itu minggir, udah berhenti aja dulu.
Bentar, aku mau turun.
Ayo turun, aku mau makan.
Ibu, Bapak.
Ibu, mau mie satu, pakai baksonya ya.
Segini mana cukup buat makan berdua.
Satu buat dia, buat saya, dua buat saya.
Kamu satu aja kan, Baby?
Jangan lupa ya.
Kecapnya yang banyak, baksonya yang banyak, minyak yang banyak.
Udah gitu daun bawang, bawang goreng.
Semuanya yang banyak ya, Ibu.
Iya.
Tuh.
Mestinya tuh motor jadi milik kita nih.
Kita pergi, Beb.
Mesen bakso.
Itu ada Rio sama temen-temennya.
Emang kenapa kalau mereka?
Udah, ayo naik.
Kabur lagi. Kejar, kejar, kejar.
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar
kabur lagi kejar kejar kejar

Aduh baby, aku tuh masih kepikiran.
Bakso yang tadi tahu.
Udah kan aku lagi mesen.
Kok abis bebek melmel.
Kamu tuh gimana sih?
Kalau jalan sama aku.
Bensinnya tuh diisi dulu yang full.
Kalau udah kayak gini gimana ini gimana?
Iya, maaf Bebek Melmel. Ya udah sekarang kamu bantu.
Aku dorong-dorong si Rosi ya.
Biar kelihatan lebih romantis gak kayak orang-orang yang lain.
Kamu tuh apaan sih?
Biar beda dari yang lain, Bebep.
Yang lain kan makan makan.
Bebek biar romantis, nggak kayak yang lain.
Nggak kayak yang lain tapi.
Kita susah mulu ini apaan?
Dikeroyokin. Ya udah.
Eh, malah kita keteteran, Be.
Yang ngeroyokin kita, beuh, badannya gede-gede.
Be, untung aja ada si Mondi sama anak-anak serigala.
Kalau enggak, Be, habis kita, Be, sama mereka.
Itu manfaat persahabatan.
Iya, Be, betul. Sekarang lu ngerasa kan?
Kalau si Boy bener, lebih bermanfaat.
Banyak teman daripada banyak musuh.
Sekarang lo rasain.
Si Boy sama si Haikal ada pertandingan lagi.
Pokoknya kita semua harus nonton.
Kita supporterin mereka. Gimana?
Kalau Babe datang.
Tambah seru supporternya.
Kok lemes ginian? Kurang makan lu?
Dorong-dorong motor bareng sama si Meli.
Motor lo kenapa didorong?
Gak punya duit.
Jangan belaga pacaran.
Kalau mau pacaran, modal dong.
Sirik aja sama gue.
Gue mah ganteng punya cewek. Nah lu.
Babe lagi sibuk apa?
Ian mau curhat sama Babe.
Serius apa sih? Curhat apaan?
Tahu lah Yan lah, lo gak usah pakai rahasia-rahasiaan.
Lagian kan kita kan satu tongkrongan.
Masa lu pakai rahasia-rahasiaan sama kita?
Lu semua masih pada bocah ingusan.
Ini urusan orang gede. Lu lihat dong, Yan.
Badan gue emang kurang gede apa sih?
Badan lu itu udah kayak gentong.
Kita semua juga bisa lihat kali.
Baru semua gak usah ikut ikutan.
Urusan gua sama Babe, ngerti lu?
Yan, ikut Babe yuk belakang yuk.
tunggu lu disana aja
Jadi gitu, Be.
Kasian juga si Boy.
Bagaimana cara ngasih tau ke Haikal?
Biar dia gak ngambek terus sama si Boy, be.
Ya kalau itunya sih Babe tahu.
Ya emang cuman.
Kayaknya dia mesti orang tua yang kasih tahu dia.
Kalau saya, Boy, atau temen temen yang lain.
Ngasih tau ke Haikal.
Cuma be, dia gak bakal mau denger.
Kebetulan kan Babe juga mau nonton.
Yaudah be, tapi.
Nanti Babe jangan sampai kasih tau Haikal atau Boy ya.

Lo gak mau makan?
Udah dipesenin nih sekalian kan, Boy.
Angel, gue tuh gak lapar. Udah lu aja yang makan sendiri.
Katanya, lu udah nembak Reva.